Apalagi sekarang ya menyambut hari Ramadan.
Bapak sudah nggak ada.
Membayangkan itu nih, bagaimana ke depannya anak.
Sungai sumber penghidupan.
Tak hanya untuk mengairi sawah di lumbung padi tanah Jawa ini.
Tapi juga bagi Budi.
Mengumpulkan batu kali adalah pekerjaan remaja berusia 19 tahun ini.
Ini juga menjadi pekerjaan sehari-hari keluarganya.
Termasuk juga ibunya, Enung.
Dibantu adik bungsunya, Aji.
Budi sigap mengangkat batu dari air sungai yang mengalir deras.
mereka beruntung hari hari ini
Mereka beruntung, hari-hari ini.
Aliran sungai sedang bersahabat.
Sehingga tak terlalu berbahaya.
Untuk mengumpulkan batu.
Meski mudah bagi keluarga ini memilih dan mengangkat batu dari sungai.
Hal ini cukup sulit bagi saya.
Bebatuan dasar sungai yang licin.
Ditambah aliran sungai yang cukup deras.
Membutuhkan kehati-hatian ekstra.
Agar tetap seimbang.
Dan konsentrasi yang penuh.
Untuk memilih batu yang tepat.
Apalagi tak semua wilayah di sungai ini boleh diambil batunya.
Nya.
boleh diambil batunya
Abdi parantos ngawagel. Oh, ya.
Tambah katinggal.
Nembe nuju ngadarmel batu.
Di perbatasan sawah.
Janten diwagel ku abdi.
Bukannya takut kan.
Ini udah longsor terus dari dulunya.
Sekarang mohon asal bantuannya Bapak sama Teteh ya.
Mudah-mudahan orang yang di sini.
Udah jangan ngambil batu lagi di perbatasan sawah gitu.
Kalau gitu kita nyarinya yang di tengah gitu ya, Bu ya.
Bu, jadi emang apa sering begini ya, nggak boleh ngambil gitu, Bu?
Kalau ibu kan ngambilnya suka di sini.
Di tengah ya.
Kalau yang di sini ya suka marah yang ini.
Anak-anak nggak tahu ya.
Yang punya marah.
Kalau ibu sudah tahu di sini.
Jadi tadi kita ngambil yang di pinggir-pinggir.
Ternyata.
Nggak boleh.
Karena ini sawahnya orang gitu.
Kalau kita ambil terus.
Takutnya longsor dan merusak sawahnya gitu ya, Bu.
Jadi kita harus ambil yang di tengah.
Tantangan lain tentu beratnya batu-batu yang harus diangkut.
Semua hanya mengandalkan kekuatan tangan dan punggung.
Tanpa bantuan alat apa pun.
Terkadang beberapa batu dibawa sekaligus menggunakan karung.
Waduh, berat banget. Kamu yakin 5 biasanya?
Udah biasa ya?
Wah, ini berat banget, kayaknya nggak bisa sih.
Licin lagi. Boleh nggak dikurangin?
Buat saya dikeluarin lagi ya.
Setelah hujan reda seperti saat ini,
Jalanan yang terjal bisa menjadi sangat licin.
Yang saya khawatirkan pun terjadi.
Gak apa-apa kan? Kayaknya nggak apa-apa dah.
Mudah-mudahan nggak apa-apa ya.
Wah, ini gila sih, ini kalau hujan begini dong, Budi.
Kamu sering kepleset dong.
Udah sampai putus.
Yang saya alami hanyalah satu dari sederet kejadian.
Yang dialami Budi.
Tiap kali ia membawa batu dari sungai.
Susah ya Budi kerjanya.
Oh, kamu mau Budi kerjain gini kan susah banget.
Buat bantuin orang tua.
Kok mau dibantuin?
kok mau dibantuin
17.
Buat beli beras aja.
Kepengenannya Budi cuman pengen beli beras buat ibunya gitu.
Kalau Budi sendiri nggak ada keinginan.
Ini masih muda ya, teman-temannya Budi yang lain main atau apa gitu.
Budi nggak ada kepengenan buat diri sendiri?
Buat mama.
Ya, tak ada pilihan lain bagi Budi.
Inilah pekerjaan yang ia lakukan sejak mendiang ayahnya sakit keras 5 tahun silam.
Paling tidak dari hasil kerja ini, setidaknya mampu membantu keluarganya mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Namun sudah sebulan terakhir tak ada satupun pelanggan.
Beruntung, hari itu ada pesanan batu untuk bahan bangunan.
Tak banyak, hanya satu truk pickup.
Namun itu sudah cukup melegakan bagi Budi dan Enung.
Nah, ini.
Fast food lah.
Makasih ya, Bud.
Bagi Enung, anak-anaknya adalah anugerah, termasuk Budi, anak keempatnya.
Di balik kekurangan yang dimilikinya, Budi punya keistimewaan.
Meski lisan Budi tak jelas, tapi saat mengumandangkan azan dan

apa yang berpikir budi tentang keistimewaan dia

Kesulitan Budi bicara berawal ketika di usia 1 tahun.
Ia mengalami panas tinggi dan kejang-kejang.
Bagian depan ujung lidah Budi pernah tergigit hingga terpotong saat kejangnya sedang kambuh.
Alhamdulillah sehat, apalagi Budi itu azan, bisa azan sekarang melihat kayak gitu gimana, Bu? Bangga saya.

Bunga.
Jadi gembira saya.
Apalagi sekarang Budi kan jadi tulang punggung ibu, dibantu-bantu ibu.
Nggak maunya ibu nggak mau.
Kalau kecukupan kan ibunya nggak kecukupan.
Sejak Ajang suami Enung sakit jantung, keluarga ini harus bolak-balik ke rumah sakit untuk berobat.
Hal ini membuat Enung harus hidup dalam keadaan ekonomi serba pas-pasan.
Di rumah sederhananya di Kampung Pasir Luhur, Desa Sukajaya, Garut.
Enung tetap bertahan menghidupi 4 dari 7 anaknya yang masih tinggal bersamanya.
Litunzira qauman ma.
Unzira aba'uhum fahum.
Meski dalam kesulitan, lantunan surat-surat yang dibacakan bersama setiap malam.
Menjadi penghiburan bagi keluarga ini di tengah duka yang mendera.
Bagaimana ke depannya anak.
winmore di radar
Meski pilu sepeninggalan sang suami, bagi Enung hidup harus terus berjalan.
Wanita 47 tahun itu tak bisa hanya mengandalkan batu sungai untuk mencukupi kebutuhannya sehari-hari.
Ia memerlukan penghasilan yang lebih pasti, meski minim.
3 bulan terakhir, kemujuran Sudi datang pada Enung.
ia bekerja di tempat yang terkenal
Di kebun milik orang tak jauh dari rumah.
Di kebun ini tomat, cabai, dan kol sedang menunggu masa panen.
Enung bersama pekerja lain bertugas menyiram pupuk.
Saya pun mengikuti Bu Enung bekerja.
Ulat, Neng, ulat. Hah? Ada ulat. Bener, Bu, liatin, Bu. Lihat, liatin, Bu, liatin.
Ada ulat, Neng. Ulat, ulat, Neng, ulat. Ah, kenapa sih?
Apa-apa. Udah dua kali. Dua kali. Kok nggak apa-apa, Bu? Katanya gatel. Iya, nggak apa-apa. Sudah.
Sudah biasa nih.
Kalau ibu takut sama ulat atau bagaimana bekerja?
Sebelum pulang ke rumah, Enung mencari iwung atau bambu-bambu muda di dekat tempatnya bekerja.
Ini merah.
Juga. Jadi ini dicari sama Ibu Enung setiap hari ya, Bu, ini?
Kalau mau pulang.
Kalau mau pulang setelah kerja di kebun nyari ini.
Jadi ini bambu yang muda gitu ya?
Buat dimasak.
Buat lauknya. Dan ternyata ada ini ya, Bu, ada.
Nanti ini dikupasin aja.
Oh, nanti dikupas. Iya.
Setidaknya cara ini bisa menekan pengeluaran untuk berbelanja lauk.
Tak lupa, Enung mengumpulkan bambu-bambu bekas yang sudah tak terpakai untuk digunakan sebagai suluh tungku api di rumah.
Kepergian suami membuat hari-hari Enung berubah drastis.
Sosok tempatnya berbagi cerita tentang keresahan sehari-hari telah pergi untuk selama-lamanya.
Apalagi sekarang ya menyambut hari Ramadan.
Dari mana ibu membiayai Nani?
Sudah bapak sudah tidak ada.
Teman curhat ibu udah nggak ada.
Kan kalau ibu sudah bekerja begini, curhat sama bapak.
Bapak, Ibu gini gini gini di kebun.
Bapak, kalau bapak ya nggak sakit, bapak juga yang bekerja, katanya.
Bayangkan itu nih, bagaimana ke depannya anak.
Sepeda baru.
Belum genap 2 minggu, suami Ibu Enung dipanggil menghadap Sang Pencipta.
Pagi ini kami mendatangi makam almarhum untuk memanjatkan doa.
Jaga adik-adik. Mudah-mudahan ya pasti bisa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Tak ada duka yang tak menyakitkan, apalagi jika berpisah dengan yang terkasih.
Tapi Enung dan anak-anaknya ikhlas dan percaya suami dan ayah mereka sudah beristirahat dalam tenang.
Selepas dari makam, tim berbuat baik sudah menyiapkan kejutan kecil untuk Enung dan anak-anak.
Makasih banget. Ada apa itu? Punya ibu? Iya. Tahu. Punya Gina. Makasih, Neng. Makasih.
Makasih, Neng, makasih banget.
Coba itu Bu dilihat ada apa aja Bu.
Ada apa aja?
Naug. Ya, sabun ada juga. Makasih sekali.
Ada beras buat masak ya.
Buat Dina, buat adik-adiknya ya.
Semoga bermanfaat buat selama Ramadan.
Iya, makasih banget ya, Neng. Makasih sekali atas bantuan.
Budi, kemarin cerita sama saya ya, pengen beliin apa buat adiknya? Buat sepeda. Sepeda. Oh iya, pengen beliin sepeda. Ini apa, Bu?
Kasih Neng.
ini apa bu
makasih neng makasih
pengenannya adik ya
Neng, sampai sakit dia mau sepeda.
Neng.
Sepedanya Aji sudah.
Terus beras sama semuanya.
Mudah-mudahan terpenuhi.
Kalau seandainya ibu ada rezeki gitu.
Pengenan apa lagi gitu yang Ibu?
Tahu ibu mah pengen.
Punya modal buat dagang aja.
Buat modal saja.
Ya, Ibu.
Di rumah bisa jaga.
berarti setiap lagi
Anu.
Seberapa keras hidup memukul,
Tak pernah ada celah.
Bagi Enung untuk menyerah.
Dan tak henti memanjatkan syukur.
Menjadi dua ramuan penting.
Yang membuat langkahnya.